Ombudsman RI menyebutkan wajib sertifikasi produk halal yang menjadi kewajiban bagi industri makanan dan minuman belum siap diterapkan hingga jatuh tempo 17 Oktober 2019 esok hari.
Dan melalui sambungan telepon sudah ada Komisioner Ombudsman Ahmad Suaidi. Selamat sore.
Pak Ahmad, sertifikasi halal yang sebelumnya menjadi wewenang MUI kini berpindah tangan ke Kementerian Agama. Tanggapan Anda seperti apa, Pak?
Ya, selamat malam Mas Nandi.
Ya, itu menurut undang-undang memang sekarang yang mengeluarkan sertifikasi halal itu BPJPH ya, Badan Penjamin Sertifikasi Halal.
Jadi tetapi itu sebenarnya prosesnya cukup panjang ya. Seharusnya sudah ada JPH, LPH, Lembaga Penjamin Halal.
Jadi prosesnya itu dari masyarakat ya.
Ke LPH dulu, kemudian LPH memproses, dicek dan lain-lain oleh petugas sertifikasi halal.
Kemudian baru dimasukkan ke BPJPH untuk diverifikasi gitu.
Nah, barulah disampaikan ke MUI untuk dikeluarkan.
Fatwa.
Jadi yang mengeluarkan sertifikasi itu BPJPH.
Ya Pak Ahmad Suaidi, kemudian landasan konstitusionalnya sendiri seperti apa Pak dari kewenangannya tadi di LP POM MUI kemudian berpindah ke Kementerian Agama?
Ya itu kalau di MUI kan hanya PMA ya, hanya peraturan Menteri Agama.
Nah, sekarang ini justru undang-undang yang menyampaikan ke BPJPH itu.
Masalahnya adalah sebenarnya itu menurut pengamatan kami paling tidak sampai 3 minggu yang lalu.
Itu belum cukup siap LPH LPH.
LPH itu front apa namanya ya, pelayanan masyarakat paling depan gitu.
Jadi harusnya mereka lah yang harus lebih dulu disiapkan, termasuk auditornya.
Jadi LPH itu isinya adalah auditor.
Halal untuk dan harus dilengkapi juga dengan peralatan ya.
Jadi Ombudsman di sini menemukan bahwa sebetulnya LPH dari Kementerian Agama ini belum siap untuk menjadi penjamin pemegang kewenangan untuk mengeluarkan JPH.
Ya, jadi LPH itu boleh didirikan oleh masyarakat, boleh juga oleh pemerintah.
Misalnya perguruan tinggi dan lain-lain sebenarnya.
Untuk ini maka ketika PPDPH kami panggil ke kantor, mereka mengatakan meskipun belum siap, tetapi untuk sementara dalam waktu 2 tahun paling tidak.
Itu tetap akan dilakukan oleh BP POM MUI.
Jadi sebenarnya BPJPH masih sangat tergantung pada BPOM MUI.
Di daerah-daerah terutama.
Ya, Pak Suhaidi.
Tapi di sisi lain di sini LP POM MUI mengajukan gugatan ke MK terkait dengan pemindahan kewenangan ini.
Apa kemudian tanggapan Anda?
Nah, sekarang ini setahu kami MUI sudah mencabut itu karena justru BPJPH sekarang tergantung pada BP POM MUI.
Kalau dulu, kalau seandainya saya kira BPJPH itu siap semua.
LPH di daerah-daerah sebagai pelayanan kepada masyarakat, mungkin judicial review itu akan diteruskan.
Apakah kemudian ini mengindikasikan adanya konflik kepentingan, Pak?
Jadi memang saya kira itu alat negosiasi dari MUI.
MUI sejak awal memang tidak rela.
Sertifikasi halal ini dipindahkan ke pemerintah sejak awal.
Sehingga kemudian mereka membawa itu ke mk.
Tetapi setelah Kementerian Agama apa ya semacam melunak itu dengan menggunakan fasilitas BP POM MUI.
Maka kemudian mereka menarik.
Dan saya kira memang pada realitasnya itu Kementerian Agama sangat tergantung kepada MUI sekarang ini.
Karena mereka belum siap ya melayani masyarakat dalam soal ini.
Sehingga jadi laporan dari BPJH kepada kami bahwa makanan dan minuman itu akan diberi masa transisi 2 tahun.
Nah, untuk yang lain seperti obat-obatan dan lain-lain itu bahkan dikasih 5 tahun.
Pak Suhaidi, coba kita menarik ke sisi masyarakat yang menjadi bagian terakhir atau hilir dari pengurusan sertifikasi halal ini.
Nantinya bagaimana menurut Anda jika kemudian kewenangan diberikan kepada Kementerian Agama proses pengurusan sertifikasi halal untuk produk konsumen?
Ini sebenarnya lebih fair ya kalau itu diurus dengan baik.
Misalnya soal tarif ya, karena dana itu akan dana masuk ke negara sebenarnya.
Itu kalau berharapnya.
Karena BPDPH itu adalah badan yang boleh menarik dana yang untuk dana negara gitu.
Jadi itu sebenarnya dari sisi ini lebih sah.
Dan lebih bisa dicek, dikontrol.
Selama ini kan MUI tidak mau dievaluasi soal pendanaan itu.
Karena merasa itu bukan lembaga negara, karena dia lembaga swasta gitu. Baik.
Nah, kalau dana itu masuk negara melalui BPJPH maka sebenarnya lebih fair.
Lebih bisa dicek.
Jadi Ombudsman berpendapat bahwa akan lebih fair jika kemudian pengurusan sertifikasi halal atau JPH ini dikembalikan ke Kementerian Agama, begitu ya Pak Ahmad Suaidi?
Baik, Pak Ahmad Suaidi, Komisioner Ombudsman Republik Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Selamat malam, Pak.